Ya, langsung kita mulai Good Morning kali ini dengan informasi sesuatu yang kayaknya lagi
Diperbincangkan banyak orang ya. Lagi viral gitu ya. Lagi viral gitu, di mana ada aksi, di mana pengguna lalu lintas.
Aksi pelanggar lalu lintas di saat ditilang polisi di Tasikmalaya, Jawa Barat nih, Mae.
Iya, tapi ini yang bikin viral bukan karena dia ditilang ya, tapi ketika dia ditilang ditanyain.
SIM-nya mana, dia tuh nggak tahu SIM itu kayak gimana bentuknya, fungsinya apa. Kayak gimana? Bahkan dia juga bilang sama polisinya,
Video pelanggar lalu lintas ini viral di media sosial dan pesan berantai seiring dengan momen.
Operasi Patuh yang digelar kepolisian. Dalam video berdurasi 1 menit lebih ini terekam
Seorang pengendara motor saat dimintai surat izin mengemudi oleh polisi. Bukannya menyerahkan SIM,
Pengendara justru menanyakan bentuk dan fungsi SIM.
Pemotor ini mengaku tidak mengetahui fungsi SIM karena baru membeli motor 8 bulan lalu.
Dengan cara dicicil. Bahkan saat polisi menunjukkan SIM pribadinya, pemotor berjaket hitam ini malah
Berniat membeli SIM milik anggota. SIM dibeli, aya SIM dibeli. SIM mah, Tak beli ya tak? 500.000. Setelah
Ditelusuri, peristiwa ini terjadi di wilayah hukum Polres Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, akhir Juli lalu.
Lalu. Unit Lalu Lintas Polsek Singaparna menggelar operasi keselamatan berkendara di Jalan Raya.
Sukasukur. Pemotor diketahui bernama Kohir, warga Kertaharja, Taraju, Tasikmalaya, Jawa Barat. Tidak
Mengetahui surat izin mengemudi serta fungsinya. Pemotor ini ternyata hanya dibekali surat.
Kepemilikan kendaraan sementara dari kantor pembiayaan. Meski demikian, pihak kepolisian
Tetap menindak pemotor ini dengan sanksi tilang. Sama sekali ini adalah bukan rekayasa, itu hasil.
Adanya dan terjadi spontanitas, di mana waktu itu anggota kami sedang melaksanakan.
Pemeriksaan terhadap pengguna jalan, di sini adalah sepeda motor. Kemudian kami menemukan salah satu
Pengendara sepeda motor yang memang dalam keterangannya sama sekali tidak mengetahui.
Masalah SIM. Pihak kepolisian mengimbau agar pengendara selalu dilengkapi dengan surat
Berkendara. Tidak melanggar aturan lalu lintas, memastikan.
Pengendara lolos dari jaring operasi patuh yang digelar 2 pekan ke depan. Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.